Dan menikmati suasana pegunungan dan juga kota Bandung dari ketinggian bisa Anda temukan tak jauh dari pusat kota Bandung.
Kali ini ada wisata alam Puncak Bintang namanya yang terletak di gugusan Gunung Manglayang.
Dan yang menjadi spot favorit pengunjung untuk berselfie yaitu dermaga, tapi bukan di pinggir laut, namun di puncak gunung.
Selain sore dan malam hari, pagi hari adalah salah satu waktu terbaik untuk mengunjungi destinasi wisata yang satu ini.
Dikelilingi dataran tinggi, Bandung kaya akan potensi wisata alam.
Salah satunya adalah Puncak Bintang yang berada di gugusan Gunung Manglayang, Kecamatan Cimenyan, Kota Bandung.
Di sini terlihat hampir seluruh area cekungan.
Kota Bandung. Wah, indahnya.
Sejauh mata memandang di ketinggian 1.400 meter di atas permukaan laut,
Saya langsung dimanjakan oleh panorama alam kota Bandung yang sangat cantik.
Udaranya sejuk, suasana yang tenang membuat saya betah berlama-lama berada di sini.
Lahan seluas 11 hektare ini awalnya merupakan sadapan getah pinus untuk bahan baku industri.
Potensi wisatanya, Puncak Bintang akhirnya diresmikan area wisata alam terpadu dan menjelma menjadi ikon wisata alam di Kota Bandung.
Emang dulunya hutan produksi, kan dari hutan produksi jadi hutan lindung, Teteh.
Kebetulan ini sebenarnya Teteh gali potensi ya.
Bahkan dijadikan wisata itu.
Respon dari pengunjung itu memang bagus beneran.
Selain menikmati panorama alam, menikmati udara pegunungan, berkemah, dan agenda wajib jika ke sini adalah selfie.
Dermaga Bintang pun menjadi spot favorit untuk berselfie ataupun memuaskan hasrat yang memiliki hobi fotografi.
Memilih di sini soalnya saya hobi foto yang pertama, terus.
Ya, di sini kebetulan view-nya juga bagus ya, semua kota Bandung terus kota.
Cimahi kelihatan dan juga tempatnya sudah terkelola dengan baik.
Selain Dermaga Bintang, spot yang berada di Puncak Bintang pun tak kalah untuk mengabadikan momen dan siapkan gaya terbaik.
Tempatnya bagus, sejuk, jauh dari keramaian.
Saya juga udah 3 kali ke sini tapi nggak pernah bosen-bosen.
Selalu ada aja buat spot foto-foto.
Untuk memasuki area wisata Puncak Bintang, siapkan uang sebesar Rp12.000.
Dian Permatasari, Bandung, Jawa Barat.